Gubernur sekaligus Raja Keraton Yogyakarta. Ya, ini dia bagaimana hasil hitung cepat di Papua.
Sementara itu Sri Sultan Hamengkubuwono ke-10 juga memberikan suaranya dalam pemilihan wali kota Yogyakarta.
Sri Sultan meminta warga Kota Yogyakarta dan Kabupaten Kulon Progo yang memiliki hak pilih untuk tidak golput. Sri Sultan datang 5 menit setelah TPS 9 di dalam Cokronegaran, Kelurahan Panembahan, Kecamatan Kraton, dibuka. Sri Sultan didampingi istrinya, GKR Hamas, kedua putrinya.
Mendapat kesempatan pertama untuk memberikan hak suaranya. Usai mencoblos, Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta ini meminta agar semua pihak bisa menjaga keamanan dan kenyamanan pilkada serentak berlangsung.
Sri Sultan juga berharap agar tidak ada politik uang atau money politik.